Menurut catatan di sini, sudah 2 semester nunggak.
Uang buku 1 bulan belum dibayar.
Iuran kemahasiswaan, sumbangan pembangunan, uang gedung.
Maaf Pak, kebetulan keluarga saya lagi kesulitan ekonomi.
Ayah saya baru aja dikeluarin dari kerjaannya.
Pesangonnya juga kecil, Pak. Jadi.
Dia belum sempat mengutarakan maksudnya.
Padahal orangnya sopan, Pak.
Aduh, gimana kalau nggak bangun-bangun ini?
Ntar kita dilaporin polisi lagi.
Kak Cinta sih main pukul-pukul aja.
Eh, mana Kak Cinta tahu sih.
Abisnya dia tuh kayak maling tau gak?
Nyelonong masuk ke rumah seenak jidat.
Kalau Cinta diapa-apain sama dia gimana?
Ah, rame amat.
Sudah pernah melihat.
Padahal Nak Pandu baru ke sini kan?
Apa yang diomongin dia emang bener.
Aku sama dia emang sempat ketemu.
Tapi kondisinya nggak bagus.
Dia juga panik.
Ya udah, kita jadi nggak sempet kenalan deh.
Tapi mumpung sekarang nih ya.
Semuanya kan udah pada jelas.
Gimana kalau kita kenalan lagi?
Cinta bener kan?
Cinta tuh gak pernah bohong.
Dia tuh emang suka masuk nyelonong ke rumah ini, tau gak?
Lu pikir ini rumah punya nenek moyang lo apa?
Seenak masuk aja lu.
Dicuekin lagi tangan gue.
Rumah ini ya.
Ini emang dulu milik nenek saya dan kakek saya.
Saya itu gede.
Dibesarkan, tumbuh sampai seperti ini tuh ya dari rumah ini.
Itu orang seenaknya masuk ke rumah kita terus bilang mau nostalgia.
Dia pikir dia siapa?
Aku gak peduli ya.
Ini tuh dulu rumahnya atau enggak?
Yang jelas sekarang ini tuh rumah kita.
Dia tuh gak punya hak.
Jangan panik gitu ah.
Itu kan baru permintaan dia.
Kita belum tentu mengizinkan.
Lagi pula kita juga boleh kok tidak mengizinkan.
Aku gak peduli ya.
Berapapun duit yang dia.

Aku gak mau dia tinggal sini.
Kita tuh bukan pengemis.
Cinta mungkin masih tidak suka, Pa.
Dengan caranya Pandu datang pertama kali dulu.
Memang anaknya sih nggak sopan sih, Pak.
Ya, kalau Mama sih terserah Papa deh.
Orangnya ganteng, Pa.
Maaf banget nih, Om.
Ada makanan kagak, Om?
Belum makan dari tadi kampus.
Kalau gitu.
Pas pulang aja deh, Om.
Ini gak punya duit.
Siang, Kak.
Ada.
Ada si Lili di dalam. Iya.
no sev ramadan
Pandu, kamu mau ke mana?
Aku nungguin kamu loh dari tadi.
Jalan kamu kenapa kayak gitu?
Iya nih, gak tau kenapa.
Sini aku bantu.
Kamu mau pijit aku depan orang-orang gitu?
Jangan, gak enak ah.
Kamu tuh punya calon istri.
Itu baik, cantik.
Kita ke dokter ya.
Ini badan kenapa sih?
Tadi sakit pinggang, sekarang malah sakit perut.
Ini pasti ada yang salah nih sama makanan tadi pagi nih.
Kita ke dokter aja yuk.
Ngapain ke dokter? Orang mau.
Aku masih ke toilet sekarang ya.
Mau ke atas, sekarang ke bawah.
ada yang lupa
Sumbangan pembangunan, uang gedung.
Maaf Pak, kebetulan keluarga saya lagi kesulitan ekonomi.
Ayah saya baru aja dikeluarin dari kerjaannya.
Pesangonnya juga kecil, Pak.
Jadi saya nggak punya uang buat bayar segala macemnya, Pak.
Maaf Mbak Cinta, kami tidak mau tahu.
Pokoknya kampus ini taunya Mbak bayar itu semua.
Masalah kehidupan keluarga Mbak Cinta, mohon maaf.
Kami tidak bisa bantu.
Kasian banget sih Cinta.
ini sih pak
Pengen ngeluapin emosi gue aja.
Kamu itu gimana sih?
Wong tidak diperbolehkan masuk sekolah.
Buat nambah libur.
Sekolahnya Dinda.
karena belum bayar pak
Kamu tuh ngapain sih di sini?
Katanya tadi mau ke toilet.
Sekarang malah ngendon di sini.
Tadi kan aku dari toilet, terus.
Ya udah aku mau langsung pergi gitu.
Ternyata aku lupa.
Aku tuh ada kerjaan.
Ya udah, aku langsung buka laptopnya di sini.
Jadi aku sambil ngerjain di sini.
Maksudnya tuh adalah biar.
Biar semuanya cepet gitu.
Terus kenapa nggak ngerjainnya di kantor aja?
Karena biar cepet aja, biar aku ngerjain di sini.
Terus kenapa nggak ke dalam juga karena.
Oh, tadi tuh aku habis terima telepon.
Ya, aku habis terima telepon.
soalnya kalau di dalam tuh kadang kadang sinyal suka jelek
Jadi sambil meeting juga, sambil ngerjain, sambil meeting.
Ya pokoknya ribet deh, pokoknya emang harus di luar.
Udah deh, ngomong aja pakai belepotan.
Kamu tuh sengaja yang ngindarin aku.
Bener kamu ya.